Dua anggota kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS di Banjarmasin dan Banjarbaru, Kalimantan Selatan meninggal dunia.
Keduanya meninggal karena sakit setelah menjalankan tugas pemilu.
Suasana duka menyelimuti kediaman Sublianur di jalan belakang Masjid Jami Sungai Jingah, Gang Haur Kuning.
Antasan Kecil Timur, Banjarmasin.
Anggota KPPS ini meninggal dunia saat dilarikan ke Rumah Sakit Islam Banjarmasin Senin dini hari.
Sudah sepekan terakhir ini Sublianur jatuh sakit setelah mengikuti tahapan penghitungan suara di TPS 05 tempatnya bertugas.
Ditambah ia harus mengikuti proses rekapitulasi suara di Kecamatan Banjarmasin Utara.
Kondisi kesehatannya terus memburuk dalam 3 hari terakhir.
Hingga akhirnya pria 48 tahun ini mengalami sesak nafas dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Dari data KPU Banjarmasin ada dua petugas KPPS yang meninggal dunia.
Dan 8 orang yang jatuh sakit.
Seorang petugas KPPS di Banjarbaru juga meninggal dunia.
Rizaldi, 21 tahun, mahasiswa sebuah perguruan tinggi swasta di Banjarmasin, meninggal akibat kelelahan.
Ia terserang tipes dan mendapat perawatan selama 3 hari di rumah sakit.
Warga Banjarbaru ini bertugas sebagai anggota KPPS di TPS 12 Kelurahan Guntung Payung, Landasan Ulin, Banjarbaru.
Setelah proses pemungutan suara, Rizaldi mengeluh pusing tidak tertahankan.
Ia meninggal setelah sempat mendapatkan perawatan selama 3 hari di rumah sakit.
Jadi setelah itu siangnya masih ada sehat, bermula sakit kepala.
Setelah 2 hari, setelah ketiga hari, parah, parah, parah, parah, sampai ke seminggu kita mau dibawa ke rumah sakit.
Ujarnya jangan, masih bisa, kayak masih tahan aja.
Setelah 2 hari tadi kada tahan lagi.
Inya seorang kai, nini, Pak, kita kada ada nini, aku kada tahan lagi nini, aku bawa ke rumah sakit ini, aku.
Ketua KPU Banjarmasin berharap KPU Pusat bisa memberi bantuan bagi petugas pemilu yang meninggal.
Tim Liputan, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.